Di pasar ada dua orang anak buah pelanggan kita.
Saya pernah ke sana.
Tadi mereka kedatangan tamu.
Kemungkinan dia itu salah seorang yang pernah ngeroyok Ebo dan Pendi.
Neng mau ke pasar, mau beli bahan-bahan buat sayur asem.
Ada info dari jalanan, tempat parkir.
Agus sama Yayat ada.
Yang nyerang.
Waktu lagi di parkiran.
Tukang parkir yang lama.
Infonya Agus aja yang kena.
Sekarang siapa di parkiran?
Yayat belum kamu hajar?
Nasib dia masih bagus.
kamu dapat sp satu
Surat peringatan ke satu.
Sekarang saya PJS Komandan.
Karena Komandan Agus sedang berhalangan.
Beliau sedang sakit.
Sebagai PJS Komandan.
Saya mengeluarkan SP1 karena waktu itu kamu melakukan tindakan indisipliner.
Bekerja secara tidak profesional.
Markir sambil pacaran.
Ini bisa merusak citra.
Dan wibawa tukang parkir.
Kalau kamu masih indisipliner.
Kamu akan dapat SP2.
Kalau kamu masih indisipliner juga.
Kamu akan dapat SP3.
Sekaligus sebagai surat pemecatan.
Neng mau ke pasar, mau beli.
Yang di pasar masih orang-orang bawaan kamu?
Safira lagi ke pasar.
Setelah ada endorse, permintaan naik nggak?
Yang beli lewat GoBarefoot jadi tambah banyak.
Saya mau kredit motor bekas.
Di kafe sama temen-temen.
Kamu nelponnya
Semarang, Semarang, Semarang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya mau kunci dulu.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Buat di jalur bis harus tambah orang.
Kalau ada teman-teman lama kita dulu yang masih nganggur.
Kalau Boris kayaknya nggak bisa.
Soalnya sekarang dia tinggal di kampung istrinya.
Tony ada kerjaan nggak?
Dulu dia markir, terus nganggur gara-gara ada masalah.
Kayak ada perebutan lahan parkir.
Yang deketin kamu tukang parkir.
Dia cuma sering nelfon aja.
Itu namanya lagi ngedeketin.
Aku sih gak nilai orang dari kerjaannya.
Cuman kalau bisa jangan tukang parkir.
Selain orangnya baik, kalau bisa kerjaannya juga bagus.
Dia udah gak markir.
Setahu aku sekarang nganggur.
Itu lebih parah.
Ikutin anak perempuan yang barusan.
Saya nggak berani.
Kamu kenal sama bapaknya?
Bapaknya orang yang waktu itu ngehajar pertigaan saya.
Berarti yang menghajar pertigaan kamu itu Kang Mus.
Saya nggak kenal.
Dia bilang anaknya lagi ke pasar.
Saya telepon 3 kali nggak diangkat.
Tadi saya di motor.
Lagi ngebut, nggak kedengeran.
Saya di tempat kita janjian.
Tadi saya di sana.
Tapi sekarang udah di pasar.
Di telepon Kang Mus, anaknya lagi ke pasar.
Jadinya saya langsung ke sini.
Kenapa nggak nunggu?
Terus saya sekarang gimana?
Biar orang lain yang ngurus.
Kalau buat senang-senang aja.
Kalau belum kepikiran buat buru-buru nikah.
Cari yang punya kendaraan.
Biar ke mana-mana kamu gak pakai angkot.
Di pasar saya punya dua anak buah.
Tadi mereka kedatangan tamu.
Teridentifikasi sebagai salah seorang yang pernah mengeroyok anak buah kamu di parkiran.
Dari pemantauan anak buah saya yang lain.
Mereka tampak bicara baik-baik.
Saling mengenal satu sama lain.
Saya akan gali informasi lebih lengkap.
Orang anak buah pelanggan kita.
Tadi mereka kedatangan tamu.
Kemungkinan dia itu salah seorang yang pernah ngeroyok Ebo dan Pendi.
Mereka tanpa bicara baik-baik.
Saling mengenal satu sama lain.
Gali informasi lebih lengkap.
Salah seorang yang royok kamu sama Pendi di parkiran.
Ada di pasar.
Dia kenal sama anak buah pelanggan si bos.
Katanya kelihatan saling kenal.
Si bos nyuruh kita nyari informasi lebih lengkap.
Nggak kita bantai aja sekalian.
Tunggu perintah si bos.
Saya, Apit sama Chandra pernah dimarahin gara-gara improvisasi.
di sini bisa sejarah